Insiden ini dibenarkan Kepala Satpol PP Kabupaten Blora, Joko Sulistiono.
Menurut Joko, kejadian bermula saat anggotanya menerima informasi dari masyarakat.
Terkait adanya pesta miras yang digelar sejumlah remaja di salah satu rumah kos.
Sajam. Dan saat itulah ditanya, ini milik siapa? Karena mungkin terpengaruh alkohol, nah, mereka jawabnya mencla-mencle lah, mencla-mencle ini yang membuat mungkin panas.
Buntut dari kejadian tersebut, Kepala Satpol PP Kabupaten Blora telah menjatuhkan sanksi kepada pelaku.
Pelaku kini telah dibebas tugaskan dan untuk sementara waktu tidak akan dilibatkan dalam kegiatan Satpol PP.
Andi Eko Prasetyo, Blora, Jawa Tengah.